Ya, satu frekuensi, satu kepentingan, satu apa namanya ketergantungan dan satu nyawa.
Ya mudah-mudahan kedua tokoh tersebut memang dalam jangka panjang ya, apa namanya, berhubungan baik, tidak apa namanya, clash di tengah jalan gitu ya.
Hari ini dan ke depan ya mungkin beliau berdua atau mereka berdua akan bersama-sama mengarungi pemerintahan Prabowo ke depan dengan Gibran.
Karena kita tahu dan sama-sama tahu bahwa Gibran anaknya Pak Jokowi adalah cawapres terpilih dan tentu akan dilantik menjadi wakil presidennya Pak Prabowo.
Nah, dalam konteks itu pula saya melihat ya ketergantungan keduanya bisa mengikat ya satu sama lain.
Dan saya melihatnya ketika mereka curhat-curhatan berdua, ya artinya itu sesuatu yang bagus saja, sesuatu yang positif saja.
Pak Prabowo mungkin belajar dari pengalaman Pak Jokowi yang sudah katakanlah dua periode atau akan dua periode menjabat Presiden Republik Indonesia.
Di saat yang sama juga mungkin Pak Jokowi juga ya curhat kepada Pak Prabowo terkait soal pemerintahan.
Pasca Pak Jokowi tidak lagi menjadi presiden.
Terus saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.